Bismillah, gue coba dulu apa pun keputusannya.
Reva lagi yang Jadi gelo.
Alah, enak pisan si Diding sudah ada gantinya.
Beruntung si Diding dapat gebetan gelis pisan.
Ya Allah, kapan ya Allah?
Wah, ieu mah kacau ya.
Si Diding bikin gonjang ganjing dunia persilatan ieu mah euy.
Ding, sebentar ke sini, Ding, sebentar.
Abah, nggak bisa itu Dudung aja sama Dadang.
Kamu, saya manggilnya kamu, kenapa nyuruh orang lain?
Bentar.
Sebaiknya kamu antar tuh si Sri, Pak Sri sama.
Bengkel itu bisa apes kalau kalian bobogohan terus di sini.
Benar pisan, Bah. Iya. Benar.
Jangan dulu atuh, Abah. Ini kan lagi menyelam dulu untuk lebih dekat lagi.
Abah mah mengganggu aja.
Baiklah kalau kamu memang tidak mau.
Mau terus bobogohan.
Sebaiknya kamu pulang aja lah.

Setuju. Setuju pisan. Gimana? Jangan.
Atuh Abah. Jangan.
mau terus berpukuhan terus disini
jangan atau apa
jangan suruh pulang ke bandung

Ke Bandung saja lah ya.
Abah, ya udahlah gini lah.
Mana ke Bandung?
Pulang ke majikannya.
Saya mah lebih setuju bawa ke Bandung nya saya tanya.
Jogedan gitu.
Geus kolot pan saya teh.
Ah, si Sarding teh.
Udah anak bobogohan.
Si Sarding gaganjenan.
Nambahan bebanna jadi hiji deui.
Ada apa ya?
Sri pamit pulang dulu ya.
Maaf kalau udah ganggu pekerjaan Abah sama bro-bro.
Tapi besok-besok boleh main lagi kan?
Boleh, boleh, boleh.
Neng mah meni lucu.
Suka ayan juga. Ya.
Dengkul. Jangan gitu sarung, gua mah suka tega sama saya. Udah, ya. Kemot, Neng Raya. Bareng. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sembarangan terus.
Pasti aja bilangnya bohong lagi, bohong lagi. Ya tapi.
Kan gimana abang nuduh.
Nih, buktinya nih, coba pegang. Masih anget, Bah.
Itu artinya kita emang habis makan bareng.
Ya, masih haneut keneh, Bah.
Berarti anyar keneh gitu.
Atuh udah atuh itu buat Neng Sri satu.
Tante Sri ini siapa?
Ah, gitu deh.
Oh, pacar om ya.
Amin, selamat ya Om ya.
Nanti ke depan kita bisa mengatur schedule untuk double date.
Mau kamu saya ceburin ke Laut Kidul jadi para hiu?
Oh, setuju, Bah.
Ah, kasihan hiuna.
Daripada dengerin dua-dua yang tua uzur itu, mendingan kita pulang aja.
Jaga jarak aman dong.
Itu menang wae.
Nu katilu setan.
Kena jarak aman juga.
Gue seneng banget bisa dapet baju ini.
Kira kira Boy suka gak ya?
Mamanya Boy bakal suka gak ya?
Asli, gue jadi panik sendiri.
Oh iya.
Gue kan juga belum minta izin sama papi dibolehin atau enggak.
Mendingan gue telepon dulu deh.
Tapi kalau misalnya gue telpon, pasti papi gak bolehin.
Karena dinner bareng Boy.
Tapi kalau misalnya gue gak telpon sekalipun.
Boy pasti akan suruh gue buat ngomong ke papi.

Gue coba dulu apa pun keputusannya.
Lagi di mana kamu?
Mama Adriana kondisinya sudah membaik.
Sayang, kamu baik sekali menanyakan kondisi Mama Adriana.
Ya kan kasian aja Pi ngeliatin dia.
Reva diajak sama Boy dinner, Pi.
Tapi nggak berdua.
Berempat, ada papa mamanya Boy juga.
Seandainya Reva mau pergi ke sana, Papi kasih izin gak?
Kalau papi juga nggak masalah.
Dinernya sama orang tuanya Boy.
Ya mungkin gak apa-apa kali ya.
Reva juga udah jujur mau bilang.
Padahal bisa aja dia pergi sendiri nggak bilang-bilang.
Mumpung saya di rumah sakit.
Kalau kamu perginya barengan orang tuanya, boleh.
Tapi kalau enggak, enggak boleh.
Makasih banget ya, Pi.
Sudah lama sekali Papi gak dengar kamu bahagia seperti itu, sayang.
Kok suara kamu lemes banget sih?
Namanya juga lagi sakit.
Ya, padahal tante itu ya pengen ngajak kamu lagi buat dinner.
Siapa tahu kamu tuh udah baikan sekarang.
Pengen banget sih, Tante.
Tapi ini kan masalahnya.
Kondisi aku tuh memang lagi gak fit dan sakit banget, Tante.
Jadi mungkin lain kali aja kali ya, Tante.
Aduh, kasihan banget sih kamu cantik.
Gini aja, ntar kalau habis dinner tante jengukin kamu ya.
Kalau mereka berempat yang datang. Boy, Mama, papanya Boy, Reva, dan gue.
Ah, iya tante, aku di sini.
Boleh aja sih tante, tapi tadi suster bilang kalau yang mau jenguk itu nggak boleh rame-rame.
Karena takut ganggu pasien lain yang lagi istirahat.
Jadi paling enggak tante sama papanya Boy aja ya, Tante.
Banyak-banyak yang jenguk.
Ah, itu pasti alasannya Adriana aja deh.
Aslinya dia pasti takut atau dia cemburu.
Kalau lihat si Boy sama Reva, wajar sih.
Kasian juga ini anak.